Bursa pemilihan kursi Ketua PSSI 2020-2024 belum dimulai.
Tapi sejumlah tokoh sudah menyatakan hasratnya untuk menjadi ketua Federasi Sepak Bola Nasional yang syarat masalah ini.
Salah satu yang bergerak cepat adalah Jenderal Bintang 3 Kepolisian, Komisaris Jenderal Polisi Muhammad Iriawan, yang biasa disapa Iwan Bule.
Kepada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama Juli 2019.
Mantan Kapolda Metro Jaya yang kini menjabat sebagai Sekretaris Utama Lemhanas.
Mengaku diminta sejumlah kelompok supporter dan pemilik klub untuk maju menjadi PSSI 1. Saya juga ingin mendarbaktikan sia-sia hidup saya untuk bola, untuk negara Indonesia di bidang bola gitu. Saya juga harus berterima kasih pada negara yang sudah membesarkan saya sampai bintang 3.
Memberikan terbaik kepada negara. Ya, itu kira-kira latar belakang yang saya ingin maju calon ketua PSSI. Ini kan baru calon, belum tentu jadi juga gitu kan.
Salah satu syarat untuk menjadi ketua PSSI ini salah satunya dari 6 harus aktif minimal 5 tahun di persepak bolaan.
Sepanjang ingatan saya, sepanjang catatan kami, Pak Iwan menjadi Dewan Pembina Persib di tahun 2009 ya Pak, dan aktif di Asprov juga.
Tapi apakah dengan pengalaman itu yang tidak secara langsung menyentuh sepak bola,
Apakah Anda merasa cukup untuk menyelesaikan permasalahan-permasalahan di PSSI dan meningkatkan prestasi tim nasional tentunya?

Artinya mungkin memang saya tidak dilahirkan menjadi pemain bola kan.
Pemain bola ya, kalau penggemar bola kan banyak.
Kalau pemain bola kan harus memang belajar bagaimana cara membawa bola, dribble segala macam kan.
Menurut saya yang penting kemauan.
Kemauan, keinginan yang timbul dari dalam secara terus ikhlas kita untuk menerapkan kepada pekerjaan itu.
Selain kemauan tentu harus ada rencana yang jelas.
Dan ada program yang jelas.
Apa program yang Anda tawarkan, Pak? Baik untuk klub ataupun juga untuk tim nasional dan juga pembinaan usia dini.
Kan ada visi misi tentunya.
Visi saya bagaimana kita bisa berkiprah di dunia persepakbolaan.
Tentunya tidak mungkin tiba-tiba membalikan telapak tangan. Ya.
Kita mungkin di ASEAN dulu, sekarang kita keempat loh.
Kepastian.
Setelah Filipina.
Setelah Thailand, Filipina.
Vietnam negara baru bangkit lah gitu.
Ya kenapa kita berpikir kenapa 267 juta jiwa kok kita nggak bisa aja nomor satu di ASEAN.
Syukur-syukur kita bisa nanti ke Asia, itu mimpi saya.
Hidup harus punya mimpi.
Kita juga akan mencoba nanti melakukan digitalisasi pembinaan usia muda dengan sistem modern, ada sport science, ada lain sebagainya.
Sehingga di dalam grand strategi kami, roadmap kami,
Sampai nanti tahun 32 itu bisa kita masuk di Olimpiade.
Tahun 26 itu kita bisa ada cerita di World Cup lah.
Nggak usah menang dulu lah.
Yang penting ada dulu lah kita masuk ke sana.
Ya, syukur-syukur nanti setelah 3 tahun kita bisa ada the big ten atau the big three di Asia.
Untuk itu kita bisa merebut.
Wah, itu mimpi. Enggak.
Kalau kita ada kemauan dan rencana, insya Allah gitu.
Apa betul ada nama Bobby Nasution di sana Pak, menantu Pak Jokowi?
Saya tidak mendengar itu karena saya juga kaget waktu itu keluar.
Waktu itu keluar di media, saya tidak merespon karena saya juga tidak pernah bicara itu.
Saya nggak tahu siapa yang bicara.
Tanyakan aja ke orang yang mengeluarkan itu.
Ini saya mewakili pertanyaan banyak sekali supporter di tim nasional ataupun juga di supporter dari liga.
Menginginkan penggunaan teknologi VAR ataupun juga GLT atau goal line teknologi begitu, Pak.
Apakah nanti di masa kepemimpinan Anda jika terpilih Anda akan menghadirkan itu? Ya.
Itu salah satu, tapi kami belum janji, itu cukup mahal.
Cuman kalau nanti tentu sponsor sudah besar, kemudian kita sudah betul-betul bisa masuk dalam kategori dunia, itu menjadi target kami.
Kami melihat di kemarin di Stadion Johan Cruyff di Amsterdam, di Ajax, itu luar biasa.
Memang itu menjadi mimpi besar kami.
Kalau memang itu nanti kita punya biaya untuk itu, kita akan lakukan itu.
Salah satu masalah di PSSI yang paling mencuat di publik.
Adalah kasus mafia bola yang saat ini ditangani oleh kepolisian.
Tetapi yang ingin saya tanyakan, bagaimana Anda menghindari conflict of interest?
Mengingat bagaimanapun background Anda adalah seorang polisi dan ada kasus-kasus di sepak bola yang ditangani oleh kepolisian.
Bagaimana Anda menghindari itu, Pak?
Saya pikir kemarin langkah Pak Kapolri luar biasa ya.
Baru kali ini ada permainan di dalam persepakbolaan diangkat ke peradilan ya.
Sebetulnya itu udah lama permainan itu.
Mas boleh tanya kepada para wasit yang kemarin menjadi saksi di Pengadilan Negeri Purbalingga.
Tapi mungkin ya ini sudah waktunya ya.
Saya sampaikan ke mereka, kita akan komit.
Kalau nanti ada lagi masih begini, saya dorong ke pihak kepolisian.
Siapa pun di situ kita harus komit.
Makanya termasuk mungkin mas saya tahu lah mengarah ke Bhayangkara Football Club lah ya, kira-kira gitu.
Meskipun itu mungkin.
Klub punya Polri ya harus memberi contoh malah.
Apa langkah Anda untuk mengambil hati para voters Asprov dan juga klub?
Karena sejauh ini tampaknya beberapa klub tradisional seperti Persib Bandung sudah mengarahkan dukungannya yang sangat besar kepada Pak Iwan.
Apa yang Anda janjikan pada mereka, Pak?
Saya sampaikan ke mereka, kita akan melakukan pembinaan maksimal ya.
Tentunya Liga 1, 2, 3 kan itu ada kompetensi jadwal pertandingan.
Kemudian disiplin, hukuman disiplin yang menurut beberapa klub yang tidak adil, itu kita akan dalami.
Jalur pertandingan yang masih berubah-ubah, itu yang saya temukan di lapangan.
Ada Liga 3 di Batang.
Dia bilang, Pak, sampai sekarang kata menurut dia ya, BPKB saya masih digadaikan di bank.
Karena waktu mau berangkat ke Aceh, dia sudah pesan tiket, sudah pesan hotel, tiba-tiba berubah.
Tapi DP-nya sudah masuk gitu.
Nah, itu mungkin kita akan coba.
Tidak mudah memang membuat jadwal karena kita harus sinkron.
Ada panitia pelaksana, ada PSSI, ada Polri.
Tentu kalau pertandingan harus diizin Polri karena pengamanan.
Ini kita harus bareng berdiskusi duduk satu meja bareng.
Jangan kata PSSI, katanya dari Polri-nya tidak hadir, kata Polri PSSI-nya tidak pernah ngundang.
Kita harus ada, nanti saya minta DLO dari Polri.
Ada khusus juga nanti di saya, ada nanti direktorat yang mengurus jadwal pertandingan.
Iwan Bule juga
Untuk Liga 1 sebesar 15 miliar rupiah.